Dalam bahasa Arab, kiswah berarti selubung atau kain yang
Dikenakan pada peti.

Satu tahun sekali, yaitu.
Setiap tanggal 1 Hijriah.
Kiswah Ka'bah terbuat.
Dari 670 kg sutra berwarna hitam, 120 kg.
Emas dan 100 kg benang perak.
Dana yang dipakai untuk
Membuat kiswah mencapai
Juta real atau sekitar 66 miliar rupiah.
Di tempat ini terdapat sekitar
Pengrajin kiswah yang diseleksi ketat.
Untuk membuat dan menjahit kiswah.
Pada kain hitam tersebut.
Yang berkaitan dengan ibadah haji.
Selain itu ada ornamen atau hiasan.
Berlapis benang emas.
Dan ini adalah.
Pilihan benang terbaik yang nantinya
Akan digunakan untuk pembuatan tisu.
Yang terbuat dari emas.
Perajin kiswah di sini adalah.
Penduduk lokal Arab Saudi.
Mereka sudah bertahun-tahun kerja di sini.
Salah satunya Abdullah.
Ia sudah 9 tahun menjadi perajin kiswah.
Nah, saat ini
Akan digunakan pada tahun

1444 Hijriah. Saya tadi diajarkan secara singkat dan.
dan ini benang emasnya
Benang emasnya, kemudian saya tarik.
Ketebalan kain sutra hitam ini
Sutra hitam ini terdiri dari 5 potong.
Empat potong untuk keempat sisi Ka'bah.
Dan satu potong untuk pintu Ka'bah.
Kalau misalnya dilihat lebih dekat, ini.
Benangnya cukup tebal ya, di benang-benang emas ini cukup tebal dan ini terbuat.

Kiswah yang dikerjakan di sini adalah kiswah yang nanti akan digunakan pada tahun 1444 Hijriah yang akan
Memakan waktu 1 tahun dan akan diganti setiap 1 tahun sekali. Karena bila
Mekah, Arab Saudi. Vina.

Arab Saudi.
setelah kiswah yang digunakan